Ya bisa aja sih, Mbak.
Mungkin kebetulan aja.
Kalau Jessy-nya saya sih lagi di Australia sekarang.
Jessy saya sehat walafiat.
Lagi senang kerja di sana, dia lagi ada proyek.
Gue bawa makanannya ke kamar aja deh.
Gimana caranya saya ngebujuk Jessica?
Saya nggak mungkin kembalikan Jessica ke Harapan Kasih.
Om Irfan sakit?
Oh enggak, bukan.
Dia sakit jadi ya.
Gitu deh, Om jenguk.
Kamu sendiri ngapain di sini?
Bukan saya bermaksud lancang, tapi.
Sebaiknya Pak Al.
Lebih berhati-hati dengan Pak Irfan.
Riza minta gue lebih waspada.
Kayaknya gue harus lebih hati-hati kasih informasi ke dia.
Kok sedih gitu sih mukanya, habis nangis ya?
Apaan sih? Udah cerita, cerita, cerita.
Ternyata persahabatan kita itu gak ada artinya, Sa.
Di matanya Jessy.
Persahabatan kita itu dangkal banget, cetek.
Kenapa sih? Kenapa jadi marah-marah ke Jessy?
Gimana nenek gak marah, Sa?
Jessy tuh gak pernah mandang pengorbanan Neneng selama ini.
Neneng batalin konser di luar negeri.
Demi persahabatan.
Karena Neneng tuh gak mau ninggalin Jessie sama Elsa.
Mentang-mentang Jessy udah gak di sini.
Belum selesai udah ditutup.
Gimana hati Neneng ini gak sakit?
Jessy itu jahat.
Jessy gak mungkin kayak gitu, Nek.
Ya Allah, Sa.
Tadi tuh ya Neneng telepon.
Pinjem HP-nya dokter Lisa.
Mati, diem aja.
Gak percaya lagi deh.
Nggak percaya, Neng.
Jessy tuh gak mungkin kayak gitu.
Pasti papanya yang maksa buat tutup teleponnya.
Biar gak kontekan lagi.
Iya, bisa jadi sih.
Kita coba cari Jessy secepatnya ya.
Jangan-jangan Jessy itu dilarang sama papanya.
Buat balik lagi ke sini.
Neneng tuh setuju banget sebenarnya.
Tapi caranya gimana?
Itu tadi saya ke sini karena.
Di sini juga, Van?
Alhamdulillah andin baik baik aja kok, Ma.
Iya, Om, sempat kontraksi tadi.
Alhamdulillah gak apa-apa.
Kamu baru tahu?
Kamu di sini jenguk siapa?
Itu ada kolega.
Rekan kerja yang mesti saya jenguk di sini.
Sama-sama ke kamar.
Kalau saya nggak ikut.
Al akan merasa ada yang aneh.
Karena saya nggak mau ngejenguk keponakan sendiri.
Sepertinya Irfan masih malas ngomong sama aku.
Sorry sebentar.
Mama, aku lagi sedih, Ma.
Jessy dibawa paksa sama papanya ke Jakarta.
Jessy tuh gak mau, Ma.
Dia nggak mau dibawa pergi sama papanya.
Neneng juga tadi udah sempet telepon Jessy.
Cuma langsung dimatiin gitu teleponnya sama papanya.
Jessy pasti ketakutan ma di sana.
Ya Allah, kok bisa begitu?
Emang Jessy tuh sebenarnya nggak mau dibawa pulang sama.

Aku sih udah coba buat minta tolong juga sama Nino.
Cuma aku kepikiran aja pengen minta tolong sama mama juga.
Karena kan selama ini mama yang selalu bisa bantu aku selesaiin masalah-masalah aku kan.
Iya, Mama pasti akan coba bantu.
Kamu tenang aja sayang ya.
Bener ya, Mama bantu cari Jessy ya, Ma.
Ya udah, kamu jangan nangis lagi ya.
Ya makasih, Ma. Aku sama Neneng tunggu kabar dari Mama ya.
Lama-lama, Tante.
Ada masalah di sana?
Iya Pak, ini Elsa minta tolong sama aku.
Polisi.
Aku
tentang tante tante
tentang tante tante

Dibawa paksa sama papahnya.
Dan katanya sih mereka sekarang ada di Jakarta.
Aku juga gak tahu kenapa tuh Elsa nangis-nangis nelfon.
Sahabatnya Elsa persis seperti nama anak kamu.
Ya bisa aja sih, Mbak.
Mungkin kebetulan aja.
Kalau Jessy-nya saya sih lagi di Australia sekarang.
Alhamdulillah Jessy saya sehat walafiat.
Lagi senang kerja.

terima kasih pak